Kalau tenda kita sudah berapa kali kita pakai untuk kebocoran nggak?
Tapi alas di bawah itu sudah kita double berapa?
Jadi kalau hujan pun tidak berpengaruh.
Ketebalan alas untuk lantainya.
Dan kami kalau kesehatan.
Tadi ada berapa obat yang memang nggak ada ya.
Saya dengar nggak ada.
Tapi dari segi.
Pampers untuk makanan bayi dan semuanya itu juga penting.
Karena saya lihat di sini banyak sekali.
Anak-anak di bawah umur ya, anak-anak bayi kecil.
Kalau yang saya lihat pertama keluar asap ya.
Di tangki itu ya.
Dari jauh sekitar 500 meter kan dari rumah saya.
Terus si pas.
Saya tahu tangki itu.
Ini ada berasap.
Saya buru-buru bersiap-siap untuk lari gitu.
Udah siapin ini surat-surat penting lah.
Nah, akhirnya saya begitu saya mau turun ke rumah.
Tapi di atas tuh udah tercium aroma bau itu gitu.
Ya bikin kita kayak mau sesak gitu.
Nah, akhirnya saya balik lagi naik atas.
Ambil ini biar enggak.
Soalnya saya udah gemetar juga gitu.